Politikus Senayan seolah tidak pernah jera bermain proyek pemerintahan.
Ya, hal ini pun dilakukan anggota Komisi Hukum DPR dari fraksi Demokrat, Iputu Sudiartana.
Yang kini diduga terlibat kasus korupsi proyek 12 ruas jalan di Sumatera Barat.
Tim penyidik KPK sedang mencari tahu sumber anggaran proyek 12 ruas jalan di Provinsi Sumatera Barat.
Senilai 300 miliar rupiah yang melibatkan anggota DPR I Putu Sudiartana.
Seseorang yang bernama SHM yang memiliki link, ya, yang memiliki link dengan seorang anggota DPR di pusat, memberikan janji dia akan bisa menyiapkan, ya, dan mengabulkan proyek itu akan dapat dan itu akan didapatkan.
Untuk Sumatera Barat. Putu menjadi tersangka dalam kasus suap proyek jalan tersebut yang memakai dana anggaran pendapatan dan belanja negara perubahan 2016.
Ia ditangkap di rumahnya Selasa malam dengan barang bukti uang 390 juta rupiah dan bukti transfer ke rekeningnya.
Meski menjabat sebagai wakil
Bendahara Umum Partai Demokrat, lembaga anti rasuah belum menemukan adanya aliran dana ke Partai Demokrat.
Sesuai dengan fakta integritas yang berlaku di jajaran Partai Demokrat.
Yang bersangkutan tentu akan mendapat sanksi organisasi yang tegas berupa pemberhentian dari semua jabatan yang disandangnya.
Anggaran pemerintah daerah kerap bocor saat dilakukan pembahasan di Senayan.
Karena itu, banyak kepala daerah ataupun pengusaha bermain mata untuk mengatur distribusi dan penggunaan anggaran.
Ini menunjukkan ada corruption by greed.
Korupsi karena ketamakan, dia menggunakan akses dia sebagai penyelenggara negara.
Akses untuk menentukan berapa slot anggaran ada atau tidaknya slot anggaran tertentu di proyek-proyek di daerah tertentu.
Bendum Wabendum ini kan orang yang paling dicari oleh kader partai kalau ada aktivitas atau kegiatan-kegiatan partai.
Atau paling tidak orang yang paling sering diberikan uang oleh orang tertentu yang memang punya kepentingan dengan partai.
Konteks ini yang tidak bisa kita lepaskan dari mahalnya ongkos untuk mengelola sebuah partai politik.
Dalam kasus suap proyek jalan ini, Putu bekerja di luar kewenangannya sebagai anggota Komisi Hukum DPR.
Proyek jalan dianggarkan oleh
Komisi Infrastruktur di DPR.
KPK akan melihat perantara dari pejabat, pengusaha, dan DPR dalam kasus proyek jalan yang bernilai 300 miliar rupiah ini.
Hernov Al-Bashir, Jakarta.